Mengobrol, Mila. Nggak ada yang lebih dari itu. Nggak ada.
apa benar yang dikatakan edo selama ini
Kamu pernah mendapati aku dan Andara berbuat yang lebih dari sekedar mengobrol.
sedang ada di hadapan kamilah ini bukan kak fadil
Aku minta kamu percaya sama aku, Mila. Enggak ada yang spesial dari pertemuan itu. Tapi kenapa, Kak? Setiap di mana
Fadil pasti di situ juga ada Andara. Kenapa? Oh ya? Iya. Contohnya seperti waktu
Kita liburan di Anyer. Kenapa Andara juga tiba-tiba
ini kak fadila atau kak taufan jawab kak
Karena mau menemui Kak Fadil, iya kan, Kak? Jawab, Kak Fadil. Jawab. Jawab, Kak.
Maksud kamu? Andara nyusul ke Anyer. Itu bukan ketemu sama Fadil, tapi ketemu sama aku. Sama kamu? Iya. Kenapa? Karena sebelumnya dia ketemu sama Indi di Jakarta.
Dan tujuan dia untuk nemuin aku.
Cantik lagi nangis karena dia kangen banget sama aku. Dan kebetulan kamu dan
perbedaan yang menunjukkan kalau aku bukan suami kamu
Katakan sama Mila bahwa orang yang sedang bersama Kamila ini bukan.
Fadil, tapi Kak Taufan. Tolong jawab, Kak. Apa benar yang dikatakan Edo selama ini kalau orang yang sedang ada di
Kak Fadil, tapi Kak Taufan, apa itu benar? Apa itu benar, Kak? Kak Fadil jawab. Ini Kak Fadil.
Kak Taufan jawab, Kak. Jawab dengan jujur. Mila. Sekarang kamu coba tatap mata aku, Mila. Coba tatap mata aku. Tatap mata aku, Mila. Apa kamu merasakan perbedaan? Perbedaan yang menunjukkan kalau aku
Bukan suami kamu. Aku Fadil, Mila. Aku suami kamu. Aku Fadil Renaldi. Fadil Renaldi yang akan selalu mencintai
Kamila Regina Putri.
Kak Fadil, Kak Fadil mau apa, Kak?
Mila Regina Putri. Iya, Kak Fadil.
Maukah kamu melanjutkan pernikahan dengan aku, Fadil Renaldi?
Maukah kamu mempertahankan rumah tangga kita dalam ikatan cinta?
Buah hati kita, Mila.
Maukah kamu tetap menjadi istri aku, Mila?